Divisi Profesi dan Pengamanan Mabes Polri menerbitkan panduan hidup sederhana kepada anggota dan aparatur sipil negara Polri.
Hal itu tertuang dalam surat telegram tanggal 15 November 2019.
Kapolri memberlakukan batasan kepada seluruh anggotanya apabila terbukti mengekspos kemewahan di media sosial.
Akan ditindak berupa sanksi ancaman kurungan sampai pencopotan jabatan.
Hal itu diterapkan karena kewenangan yang dimiliki anggota Polri harus diimbangi dengan sikap bersahaja.
Karena menampilkan kemewahan sebagai anggota Polri dapat menimbulkan pandangan negatif di mata masyarakat.
Seluruh anggota Polri dilarang mengekspos di media sosial terkait dengan kemewahan. Ya, memang sudah saya sampaikan tadi bahwa anggota Polri itu pelayanan masyarakat di semua segmen, semua elemen, semua lapisan. Masyarakat kelas atas, kelas profesional, tokoh, maupun masyarakat paling bawah, dia sama.
Untuk itulah Bapak Kapolri menekankan bahwa kita tidak boleh bermewah-mewah.
Kalau misalnya terbukti bahwa dia melakukan itu, kita akan tindak sesuai mekanismenya.
Bisa sampai ke ancaman kurungan, demosi, pencopotan jabatan.